Berbagai isu muncul dalam debat calon presiden 2019 Minggu malam.
Termasuk di antaranya pemilikan tanah calon Presiden Prabowo Subianto.
Di Kalimantan Timur seluas 220 ribu hektare.
Dan di Kabupaten Aceh Tengah seluas 120 ribu hektar.
Calon Presiden Joko Widodo membantah tudingan pertanyaan yang diajukan.
Merupakan bagian dari upaya menyerang calon Presiden Prabowo.
Jokowi bahkan memuji penampilan Prabowo dalam debat tadi malam. Biasa-biasa aja, masyarakat.
Tetapi yang jelas tadi saya sudah menjelaskan mengenai apa yang sudah kita kerjakan dan apa yang kurang lebih akan kita kerjakan ke depan. Saya kira jelas semuanya. Ya. Pak Jokowi kenapa tadi menyerang personal kepada Pak Prabowo tentang Enggak ada personal.
Yang personal itu kalau menyangkut rumah tangga atau menyangkut anak istri.
Tidak lah, tidak ada personal ya, itu kebijakan.
Pak, tadi ada ledakan, Pak. Bapak merasakan ya di dalam, Pak? Iya. Penampilan Pak Prabowo. Oh, beliau sangat sangat bagus.
Beliau sangat bagus.
Menanggapi pertanyaan Jokowi, Prabowo menilai itu adalah hal biasa.
Ia juga menyatakan memiliki hubungan pribadi yang baik dengan Jokowi.
Nggak apa-apa, biasa.
Ya, kalau nggak ada serang menyerang kan nggak lucu.
Kalian tuh nggak suka kan? Kalian suka yang.
Rame orang tahu. Bapak tidak banyak menyetujui beberapa statement Pak Jokowi, Pak ya? Loh, kalau yang kalau.
Kalau yang benar dan yang baik ya harus kita akui dong.
Jadi kalau kita apa ya, kalau kita berbeda, bagi saya itu bukan berbeda.
Dan saya ini, Anda tahu kan hubungan pribadi saya baik sama Pak Jokowi.
Jadi ya begitulah.
Jadi kita ingin negara kita itu ya bersaing itu biasa-biasa aja lah.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai debat kali ini lebih terbuka.
Meski tidak hadir langsung di arena debat,
Kala menyebut debat calon presiden lebih bagus dibanding debat sebelumnya.
Beberapa hal tentu kita lihat.
Soal data tentu masing-masing kemudian bisa dia diperiksa lagi.
Tapi secara umum itu debatnya bagus dibanding dengan sebelumnya itu.
Lebih terbuka gitu kan.
Lebih bebas begitu, lebih santai juga.
Berbeda dengan debat tadi malam.
Debat ketiga yang akan berlangsung 17 Maret mendatang hanya diikuti calon wakil presiden.
Debat ketiga akan membahas tema pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial, dan budaya.
Debat kedua pemilihan Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto lebih lugas dan juga luas menggelontorkan gagasan.
2 bulan menjelang pemilihan presiden.
Debat dinilai sebagai ajang kedua calon untuk menarik hati mereka yang belum menentukan pilihan.
Apakah debat semalam cukup berhasil menarik perhatian?
Kita bahas malam ini bersama narasumber Muhammad Misbakun, juru bicara TKN Jokowi Maruf Amin.
mas misbakun selamat malam
Terima kasih sudah hadir di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Mas PBS Priyo Budi Santoso, Wakil Ketua BPN Prabowo Sandi.
Kalau anak-anak milenial mungkin belum ngeh ya dengan PBS PBS itu siapa ya.
Oke, Mas Priyo, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga waalaikumsalam.
Dan ada Mas Gun Gun Herianto, analis komunikasi politik.
Mas Gun Gun, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Saya ke Mas Gun Gun dulu deh, overall melihat yang kemarin.
Kalau saya bilang debat kedua jauh.
Lebih baik dibanding debat pertama.
Eksplorasi menyangkut substansi persoalan dari tema yang diangkat itu relevan.
Meskipun ada beberapa data misleading, ada komentar yang mungkin kurang relevan.
Tetapi overall debatnya jauh lebih substantif dibanding debat pertama.
Oke, dan kedua calon memang benar-benar bisa explore masing-masing topik itu.
Dan masing-masing pancingan itu juga ditangkap dengan baik ya?
Ya, itu semakin membuktikan bahwa.
Debat yang dialektis itu jauh lebih menarik dibanding debat pertama yang terbebani oleh kisi-kisi.
Oke, oke, yang terbebani oleh kisi-kisi.
Jadi eksplorasi makin lebih bersifat impromptu, spontan.
Dan spontanitas itu kemudian memantik dialektika jauh lebih bagus lagi.
Kemudian yang kedua saya lihat hal positifnya adalah beberapa meskipun debat itu ada serangan-serangan.
Ofensif, tetapi apresiasi juga muncul.
Ini kan juga dibutuhin di publik.
Semacam oase bahwa sikap untuk bersetuju pada hal yang memang sudah bagus atau mengkritik pada hal yang kurang.
Itu justru menjadi substansi debat debat presidensial sebenarnya.
Dan terakhirnya bersalaman juga enak dilihatnya gitu.
Kurang lebih ya, oke.
Saya ke Mas Priyo, kalau misalnya untuk melihat bagusnya Pak Prabowo ya biasa mungkin ya.
Tapi kalau misalnya bisa diperbaiki, kira-kira apa yang kurang dari Capres 02 kemarin, Mas Roy? Ayo.
Kekurangan beliau satu semalam.
Karena terlalu sabar.
Jadi ketika sempat Pak Jokowi melakukan serangan maut, beberapa jab-jab ya, dan sangat keras untuk ukuran perdebatan sebenarnya.
Saya sendiri nggak nyangka beliau sekeras itu ya.
Saya termasuk sama Pak Hashim Djojohadikusumo menyarankan kepada Pak Prabowo.
Di closing remark beliau berkenan untuk secara khusus menanggapin itu dan menjelaskan duduk perkaranya dan menganukan balik bahwa itu tudingan yang tidak berdasar sepenuhnya begitu.
Tetapi ternyata nggak dilakukan. Beliau mengatakan.
Sudah, nggak apa-apa, nggak apa-apa, saya terima, saya terima.
Tapi ini kan dilihat oleh jutaan warga bangsa kita.
Jadi meskipun hari sekarang saya masih sedikit ngedumel sih kagak ya apa ya.
Segitunya ya sampai memang memanfaatkan poin debat kemarin untuk masuk di situ itu.
Ya tetapi ya kemudian ya kita nilai ya kalaupun disebut kekurangan ya saya harus belajar dari beliau.
Ternyata rasa sabar itu penting sekali.
Kalau dari substansi, dari hal-hal yang disampaikan, dari informasi, dari data, dari gagasan.
Apa yang kira-kira masih ini kayaknya kurang elaborasi nih di sini, di sini, di sini.
Ya kalau data-data kan banyak Pak Jokowi menyampaikan karena beliau incumbent sudah tentu.
Meski, nah inilah datang kemudian deras kritikan dari publik, data-data yang disampaikan Pak Jokowi.
Itu banyak yang saya mohon maaf tidak pada fakta yang ada, kemudian kurang jujur.
Dan kemudian sedikit ada manipulasi di beberapa titik data.
Itu kemudian kita data berdatangan semalam itu juga dari berbagai segi.
Yang berasal dari sumber sumber yang sangat sangat kredibel mengenai masalah itu.
Yang nanti kalau kita bahas kita boleh.
Gini, secara keseluruhan dari enam topik yang dibahas mengenai pangan.
Kemudian mengenai sumber daya alam, energi, lingkungan hidup, dan kemudian infrastructure.
Lima ini saya lihat dalam pandangan kami, Pak Jokowi mengambil poin semuanya.
Dua titik paling krusial.
Yaitu infrastruktur dan kemudian mengenai pangan.
Ini Pak Jokowi bisa menjelaskan dengan sangat baik.
Pertama, ketika orang selama ini teropinikan seakan akan bahwa infrastruktur.
Itu hanya soal jalan tol, dijelaskan dengan sangat baik oleh Pak Jokowi.
Bagaimana berapa 150 ribu kilometer jalan desa.
Itu dicapai.
Ada sekitar 6.900 pasar desa.
Posyandu, kemudian bagaimana infrastruktur telekomunikasi juga dibangun.
Mengenai Palapa Ring dan sebagainya.
Itu disampaikan dengan sangat bagus.
Dan kemudian mengenai pangan.
Pangan ini dijelaskan.
Orang selalu berbicara tentang isu mengenai impor.
Tetapi bagaimana Pak Jokowi menjaga keseimbangan antara harga, stok pangan nasional.
Cadangan nasional, kemudian ketersediaan bahwa isu satu-satunya mengenai impor.
Itu bukan sesuatu hal yang menjadi dominan.
Tetapi bisa dijelaskan dengan baik bahwa soal pangan.
Apalagi kemudian ada tambahan yang menurut saya sangat serius.
Ketika masyarakat membawa isu soal nelayan.
Akhirnya apa? Pengalaman pribadi Pak Jokowi sebagai seorang presiden bertemu dengan rakyat, menjelaskan.
Bertemu dengan rakyat, mendapatkan penjelasan langsung dari rakyat.
Dan mereka tidak ada masalah dengan apa yang selama ini menjadi permasalahan dan menjadi isu.
Ternyata itu kan bisa menjelaskan.
Itu kan soal datanya.
Bagaimana dengan yang tadi?
Mas Priyo, sedikit saja soal gayanya Pak Jokowi yang cukup mengagetkan kemarin.
Misalnya soal jab-jabnya itu.
Kalau menurut saya begini, begitu Pak Jokowi contoh, mungkin yang ditanya soal lahan.
Saya menjadi pertanyaan saya serius.
Ketika apa? Ketika Pak Prabowo pada saat itu kan juga bicara tentang distribusi aset.
Mengutip pasal 33 Undang Undang Dasar 45.
Akhirnya apa? Distribusi aset ini coba kita lihat.
Siapa yang selama ini menikmati?
Menikmati dalam artian mendapatkan fasilitas dari negara.
Konsesi dari negara, hak hak dari negara.
Karena disampaikan itu.
Mau tidak mau kan akhirnya disampaikan.
Pak Prabowo kan adalah bagian yang menikmati dari distribusi aset itu.
Karena apa? Pak Jokowi cuma membagikan hutan sosial kepada masyarakat.
Yang jumlahnya cuma berapa ratus meter, berapa ratus meter, tidak ada yang nilainya ribuan.
Itu untuk dalam rangka kepentingan apa?
Kepentingan rakyat yang hidup di hutan itu bisa mendapatkan manfaat ekonomi.
Mempunyai kepastian hak dan kemudian dia bisa menggunakan untuk kepentingan kelangsungan hidupnya.
Inilah yang kemudian mau tidak mau jangan dianggap Pak Jokowi ofensif, tidak.
Kalau menurut saya.
Kalau kemudian sekarang dianggap menyerang pribadi, termasuk misalnya soal harta pribadi.
Karena itu kan ada kemudian sekarang suara-suara seperti itu.
Suara seperti itu persepsi masyarakat.
Silakan nanti karena Pak Jokowi juga menyampaikan, silakan masyarakat akan menilai seperti apa hasil perdebatan ini.
Tapi yang pasti ketika kita berbicara tentang distribusi kekayaan negara, distribusi aset negara.
Itu kan juga kita juga berbicara bahwa kredibel nggak kita kemudian membicarakan itu.
Sementara kita menikmati itu sendiri.
Dan mendapatkannya itu zaman kapan? Dan cara mengelolanya seperti apa?
Jadi seperti tadi katakan membangun infrastruktur tidak hanya jalan tol kemudian ke desa.
Yang jadi soal adalah.
Data yang disampaikan beliau itu kemarin beliau nyebut 191 km.
Itu sama dengan 5 kali keliling bumi itu.
Dan ternyata ya kan kita.
Dan ternyata datanya invalid.
Itu adalah data akumulasi mulai dari Presiden Soeharto, kemudian diganti presiden sampai ke Presiden SBY.
Presiden Soeharto, kemudian B.J. Habibie, kemudian Bu Mega, sampai ke Pak SBY.
itu kalau diakumulasi menjadi satu ratus sembilan puluh satu
91 dan itu dikemukakan oleh Pak Jokowi.
Diklaim tanpa sisa presiden lainnya.
Nah, ini harus diluruskan juga ini atas dasar laporan seperti apa Pak Jokowi menyebut bukan 100 sekian tadi tapi 191 km.
Itu yang pertama yang kemarin kita geleng-geleng.
Seolah olah ingin menunjukkan kalau desa-desa menjadi adil makmur sesuai dengan anu kita ya.
Dengan jargon 02 kalau dengan bangun itu.
Dan yang kedua, serangan yang bersifat pribadi.
Sebenarnya dalam tata tertib yang disepakati dengan KPU baik dari karena saat negosiasi dengan KPU yang memimpin 02 kan saya.
Di sana ada Mas Bima.
Itu memang ada tata tertib, di antaranya tidak boleh memprovokasi dan tidak boleh, ya ini yang kedua, tidak boleh menyerang pribadi.
Nah, banyak kemudian netizen dan kita semua terperanjat karena itu lebih dua kali.
Pada minggu yang kemarin itu keceplosan nggak Pak bulan yang lalu.
Tapi ini seakan akan diulang dan diulang dan sengaja kemudian menggunakan momentum debat yang mestinya berstandar presidensial tersebut. Itu.
Seolah-olah kemudian oleh Pak Jokowi dimanfaatkan.
Ada masalah anu.
Kemudian dimanfaatkan untuk kemudian memberitahukan ke publik dengan sedikit, mohon maaf, agak mempermalukan Pak Anu gitu.
Pak Prabowo, ini loh calon presiden kalian gerak gerak gitu.
Dan di sini saya letak ada semacam ya tidak etis untuk standar debat presidensial.
Yang kita bayangkan kan Pak Jokowi kan seorang presiden sekarang incumbent ya.
Calon presiden yang mestinya mempunyai bobot kenegarawanan, termasuk ada sisi-sisi yang kita ingin belajar dengan tauladan-tauladan.
Dan dengan demikian sebenarnya kita lihat kemarin agak terperanjat.
Tapi lagi-lagi ketika kami maju untuk menyarankan kepada Mas Prabowo, Pak Prabowo Subianto untuk mengadakan apa itu counter balik atau penjelasan balik mengenai masalah itu.
Itu terlalu bersabar itu Pak Prabowo tidak melakukan.
Kalau dilihat.
Sebenarnya saya belum selesai yang tentang lahan tadi.
Kalau lahan itu ditanyakan sebenarnya ini nggak tepat karena bahasa Pak Jokowi kan itu dimiliki oleh Pak Prabowo.
Ini harus diluruskan.
Saya tadi sampai mendapatkan penjelasan dari lawyer ternama bernama Hotman Paris yang kebetulan menangani masalah ini.
Ini adalah masih sengketa Pak Prabowo, teman-teman Pak Prabowo ini.
Mau merebut itu dengan kekuatan asing yang dimiliki, dikangkangin oleh orang asing itu bertahun-tahun, berpuluh tahun.
Dan akan direbut dan sampai sekarang itu tanah bentuknya bukan milik HGU yang masih bersengketa di Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Jadi belum dimiliki apa pun.
Nah, itu harus dipertanggungjawabkan untuk tudingan kok tega-teganya menyebut itu dimiliki oleh.
Iya, itu.
Terlalu menurut saya terlalu kejam untuk ukuran debat yang berskala presidensial.
oke oke saya ke mas gun gun dulu
Yang itu sebenarnya yang perlu penjelasan.
Oke, baik Mas Gun Gun. Kalau dari sisi komunikasi politik nih dilihatnya semalam seperti apa?
Ya, kalau saya lihat memang ada beberapa yang patut dipertanyakan.
Ada beberapa hal yang sebenarnya kurang proporsional.
Nah, itu bagi saya ya nggak apa-apa.
Dipertanyakan toh juga Pak Prabowo bisa menjawab itu dengan narasi yang mungkin kontra narasi di panggung yang sama.
Misalnya soal kepemilikan tanah di Kaltim dan di Aceh.
Itu tidak masalah karena public interestnya masih ada.
Tapi memang ada Pak Jokowi menurut saya terjebak pada pertanyaan yang sangat teknis ketika bicara misalnya soal unicorn.
Bisa sebenarnya dengan bahasa bagaimana misalnya Pak Prabowo membangun infrastruktur.
nah itu terdapat infrastruktur startup di indonesia
Nah, itu di dalamnya pasti ada unicorn gitu.
Jadi saya teringat debat 2014 soal akronim.
Karena kan itu sebenarnya bisa dipertanyakan, tapi dengan model pertanyaan yang jauh lebih umum.
Karena kan unicorn itu sudah sangat teknis sebenarnya.
Dan bagi saya memang maksudnya bagus.
Dan tetapi terkesan memang ini agak menjebak Pak.
Prabowo pada satu dimensi yang sebenarnya lebih technical.
Tapi itu dia dimensi debat yang kemarin kita terlihat bagaimana.
Bagaimanapun dua calon memang akhirnya sudah sukses bisa berhasil menjawab.
Dan yang menarik sekarang adalah debat itu intinya sekarang bisa mengambil suara dari mereka yang belum menentukan pilihan itu kan.
Jadi masih ada sisa 2 bulan.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi, kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Off air-nya juga semakin seru di sini.
Saya ke Mas Misbakun dulu.
Kalau yang kemarin sudah puas belum?
Kira-kira pas tidak jualannya 01 untuk menarik mereka yang masih belum menentukan pilihan?
Ini, saya ingin menjelaskan tentang beberapa hal yang disampaikan oleh Mas Priyo.
Oke, singkat.
Kemudian aturan KPU.
Saya pikir apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi dalam kapasitas yang sangat masih memadai.
Tidak ada sesuatu hal yang sangat personal.
Dan kemudian kalau kita permasalahkan soal HGU.
HGU itu adalah sebuah kepemilikan.
Tetapi dalam bentuk hak.
Hak itu adalah memiliki.
Karena apa? Di situ ada nilai ekonomi.
Nilai ekonominya bisa dimanfaatkan untuk kepentingan pribadi.
Itu adalah hal.
Jadi perdebatannya jangan dibawa kepada masalah teknikal.
Itu yang utama.
Kemudian soal kemudian apakah etis atau tidak.
Kalau kita belajar tentang perdebatan presiden kandidat.
Di Amerika, Trump sama Hillary di Nevada terakhir.
Itu kalimat-kalimat kotor keluar dari Trump kepada Hillary itu sangat sarkastis.
Tidak menghormati wanita dalam kedudukan yang sejajar.
Tapi Pak Jokowi tidak melakukan itu.
Itu melakukan dalam rangka masih dalam konteks yang memadai.
Ada hal-hal yang technical itu adalah hal yang berbeda.
Yang seperti disampaikan oleh Mas Gus.
Saya ingin menekankan bahwa.
Debat kedua kemarin dengan topik yang begitu beragam.
Perdebatan, ruang perdebatan presiden pilpres saat ini.
Yaitu adalah isu ekonomi.
Pangan, energi, sumber daya alam, lingkungan.
Dan kemudian infrastruktur.
Ini adalah hal yang sangat mendasar di dalam ekonomi.
Dan Pak Jokowi bisa menjelaskan dengan sangat detail.
Pencapaian pencapaian yang dilakukan oleh pemerintah.
Itu kira-kira bisa menarik mereka yang belum menentukan pilihan, Mas Misbakun?
Yang selama ini belum menentukan pilihan.
Saya yakin dengan perdebatan yang ada sekarang.
Dan kemudian bagaimana Pak Jokowi bisa mengexplain dengan
Dan kemudian secara afirmatif.
Itu kemudian diiakan oleh Pak Prabowo.
Saya menghormati Pak Prabowo.
Karena beliau luar biasa.
Keluar dari apa yang selama ini digambarkan oleh publik.
Beliau memberikan apresiasi yang memadai kepada pencapaian yang dilakukan Pak.
Dan ini adalah suatu hal yang luar biasa.
Di luar apa yang digambarkan oleh orang selama ini.
Tapi beliau keluar dari ide yang ada di mindset orang.
Ini juga sebuah hal yang berbeda. Oke, baik, baik.
Persahabatan itu kelihatan sekali.
Dan kemudian Pak Jokowi tidak mau diadu.
Pak Prabowo tidak mau diadu.
Dan kemudian diiakan oleh Pak Jokowi.
Dan ini hal yang berbeda.
Dan ini menunjukkan.
Dan ini harus terdelivered ke bawah.
Bahwa apa pun yang terjadi di antar atas ini.
Bawahnya juga.
Oke, bawahnya harus adem.
Baik, Mas Priyo.
Tapi yang memulai energi untuk persahabatan.
Karena beliau diserang dengan sangat keras sebenarnya.
Yang dari ukuran saya.
Mestinya beliau bisa sedikit membalik ya.
Meskipun tetap dengan santun apa pun.
Ingat loh ya, Pak Prabowo sering memberitahu kita.
Kita ketika kita diskusi terbatas.
Ingat bagaimanapun sekarang Pak Jokowi itu masih presiden kita.
Kadangkala begitu sering disampaikan beliau.
Kita kemudian menyarankan untuk konteks sekarang beliau calon presiden.
Saya pun terkejut.
Selama ini kan wajah Pak Prabowo dikenal sebagai jenderal.
Tapi di balik itu beliau ternyata lembut.
Dan lagi-lagi hari malam kemarin saya belajar satu hal.
Tentang nilai kesabaran.
Dan beliau tidak melakukan ini.
Dan setelah itu kemudian mau memuji Pak Jokowi, saya lihat tiga kali beliau.
Mana ada kalau saya jadi calon presiden digitukan.
Saya nggak akan sepuji itu.
Saya puji sekedarnya.
Tapi saya balik tentang sisi-sisi yang nggak perlu saya kritik.
Tapi Pak Prabowo terlalu baik.
Ini jangan-jangan hashtagnya berikutnya Prabowo terlalu baik gitu atau udah.
Udah mulai gitu belum Mas Priyo?
Tapi mudah-mudahan nggak tahu.
Ini kan penelitian kita di sini.
Kalau jutaan warga bangsa kita menilai apakah justru ini merupakan magnet Pak Prabowo yang baru.
Wallahu a'lam.
saya betul betul nggak tahu
Baik, baik, baik.
Kita sekarang break dulu.
Nanti setelah jeda saya akan ke Mas Gun Gun.
Waktunya tipis sekali.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
saya berikan kesempatan ke mas gunggur
Mas Gungun kalau lihat dari debat kemarin artinya sekarang apa ya?
Sudah ada pola perubahankah yang disiapkan oleh masing-masing tim ses?
Yang paling krusial sebenarnya pasca debatnya.
Bagaimana seperti Mas Priyo menjelaskan banyak hal.
Mas Misbakun menjelaskan banyak hal.
Karena debat kan waktunya terbatas.
Tetapi kemudian bagaimana mengontrol narasi, opini.
Yang berkembang di masyarakat pasca debat.
Itu yang kemudian perlu oleh masing-masing tim itu diperkuat.
Di debat tadi malam saya melihat dua-duanya menggunakan strategi.
Basis pendekatannya yang berbeda.
Pak Jokowi lebih pada memperkuat rasionalitas dengan data.
Pak Prabowo menonjolkan aspek emosionalitas lewat sentuhan emosi atau spatos di panggung.
Itu sebenarnya melawan data incumbent itu memang agak sulit.
Harus ada sisi lain yang kemudian ditonjolin oleh penantang.
Saya ingat misalnya dulu.
Waktu Al Gore lawan George Walker Bush.
Itu yang dipakai sentuhan emosi ketika George.
Maksud saya Al Gore itu kan menguasai banyak hal.
Sampai ke teknis.
Tetapi dia lupa bahwa ketika dia cukup arogan di panggung.
Mengintimidasi psikologisnya George Walker Bush.
Karena dianggap kualitas penguasaan tekniknya, penguasaan datanya lebih rendah.
Kemudian terbaca oleh khalayak di Amerika waktu itu.
Ada arogansi muncul pada pernyataan pernyataan Al Gore.
Sehingga Al Gore kalah tipis waktu itu.
Dari George Walker Bush yang mantan gubernur Texas.
Ini harus jadi pelajaran bahwa penguasaan data di satu hal.
Iya, tetapi jangan kemudian terkesan juga intimidatif.
Itu PR untuk Pak Jokowi kira-kira.
Dan hal lain juga, contoh lain misalnya.
Gerald Ford misalnya dulu salah data.
Nah, itu pada saat misalnya bicara soal Polandia.
Di bawah dominasi Uni Soviet atau tidak.
Salah data kemudian dikoreksi setelahnya.
Itu menunjukkan penguasaan geopolitik yang lemah dari seorang Gerald Ford.
Sehingga kemudian dia dikalahkan oleh waktu itu Jimmy Carter.
Oke, gini deh, pesan pesan kemudian untuk masing masing calonnya.
Pesan saya bahwa debat itu selalu melibatkan bukan hanya soal data.
Bahwa itu substansi penting, sangat penting.
Karena ini bagian dari pendidikan politik.
Tetapi juga aspek sentuhan emosionalitas itu juga harus dijaga.
Seperti misalnya, jangan sampai kemudian terkesan arogan.
Jangan sampai terkesan kemudian meremehkan, underestimate.
Ini juga bisa kemudian menjadi backfire pada si kandidat yang kemudian berdebat.
Kalau persoalan dalam perspektif akademik.
Debat itu selalu semua orang di masing-masing kubu punya yang disebut dengan norma subjektif.
Artinya misalnya Mas Misbakun atau Mas Priyo itu punya justifikasi ini benar.
Ini benar, ini benar.
Tetapi kemudian mereka yang berada di latitude non commitment.
Itu yang akan memberi penilaian lebih objektif.
Apakah misalnya lebih masuk akal atau lebih misalnya soft sehingga menyentuh emosinya.
Itu yang mereka akan kemudian tergoyahkan untuk memilih siapa nanti.
Oke, Mas Priyo sudah yakin bisa menggoyang sedikit mereka undecided voters atau swing voters yang masih
Saya selalu senang mendapatkan pencerahan dari.
Betul, ini bagus.
Keilmuan beliau masih muda tapi ada beberapa buku yang sudah telurkan.
Jadi ya meskipun tadi saya sebenarnya apa itu agak sedikit.
Gregetan loh, Pak Prabowo kok tidak.
Gregetan kok Pak Prabowo nggak.
Tapi kalau dari segi.
dari segi ilmu komunikasi
Dari segi ilmu komunikasi tadi.
Nah, mudah-mudahan memang betul itu kita mendapat inspirasi.
Jangan-jangan karena ada sentuhan emosional ini.
Ini kalau saya lihat di apa itu di polling-polling yang ada.
Mohon maaf ini rata-rata Pak Prabowo unggul.
Di polling yang dilakukan oleh banyak stasiun TV, keunggulan terbesar ada pada Pak Prabowo.
Loh, jangan-jangan ya.
Pas debat sekian jam.
Mudah-mudahan ini memang tanda alam.
Tanda alam mengenai perubahan itu.
Oke, masih ada tiga debat lagi, Mas Misbakun.
Di netizen kita unggul jauh.
Sudah kira-kira bisa menggoyang atau akan ada strategi lain?
Karena kan memang akhir-akhir ini kesannya agak agresif nih Pak Jokowi.
Undecided voters dan kemudian swing voters itu adalah dua kelompok yang selama ini paling rasional yang disampaikan oleh Mas Gun Gun. Mas Gun Gun.
Mereka ini adalah kelompok yang bisa dicerahkan dengan penjelasan penjelasan yang terukur.
Impresi mereka tentunya akan berbeda ketika Pak Jokowi bisa menyampaikan dengan sangat baik.
Apa yang selama ini sudah dicapai oleh pemerintah dalam menjelang 5 tahun pertama.
Untuk menuju ke second term.
Ini kan yang harus diperhatikan adalah Pak Jokowi ini bukan ofensif atau bukan tidak.
Selama ini yang terjadi adalah bagaimana menghadapi strategi post truth.
Apa pun yang disampaikan oleh Pak Jokowi, pencapaian-pencapaian ini selama ini kan apa yang disangkal?
Data dari Badan Pusat Statistik pun disangkal.
Data soal inflasi mereka masih bicara soal kenaikan harga.
Bicara tentang pencapaian ini mereka bicara soal yang lain.
Akhirnya apa? Pak Jokowi ini menyampaikan dengan sangat detail untuk apa?
Ini loh yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dan itu untuk menggelitik para undecided dan swing voters.
Bukan cuma menggelitik.
Untuk menyampaikan kepada seluruh elemen bangsa.
Ini loh laporan saya sebagai seorang presiden.
Yang saya lakukan dengan mandat pertama yang saya peroleh.
Untuk menjelaskan itu.
Kemudian di dalamnya ada swing voters, ada loyalis voters.
Dan kemudian ada voters voters yang selama ini menjadi pendukungnya Pak Jokowi.
Bisa tereksplain dengan baik.
Sehingga mereka akan kemudian makin yakin.
Mereka tahu, oh ternyata pemerintah melakukan.
Oke, baik, baik.
Terima kasih, Mas Gun.
Jadi siapa yang bersinar?
Jadi siapa yang bersinar?
Prabowo lebih sedikit.
Kalau kita yakin Pak Jokowi.
Oh, bersinar.
Baik, terima kasih Mas Gun Gun.
Mas Priyo, terima kasih.
Mas Misbakun, terima kasih.